Punya pistol dia, bos. Punya. Senjata sama orang? Iya. Iya.
Kamu menodongkan senjata sama orang?
Nah, makanya kan kita Ya. Ini ada dua, tapi satu lagi rusak.
Kita perlu konfirmasi karena orang kan.
Korek api itu loh yang beli di Shopee itu loh. Itu apa maksudnya? Awak melihat takut nggak?
Ada kejadian aksi koboi.
Pukul 11 atau 12 siang.
Di situ terlihat ada terlibat cekcok.
Wajah pelaku, kemudian juga.
Tim Opsnal Polsek Mampang.
Dan beberapa barang bukti yang berhasil kita.
Kemudian kita temukan ada.
Satu pucuk merupakan pistol.
Kemudian satu pucuk pistol.
Dua butir peluru tajam.
Juga kami lakukan penyitaan terhadap pakaian yang dia gunakan pada saat kejadian.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,